Ini dikejar-kejar sama siluman kalajengking.
Dan istana juga sedang porak-poranda, Den, dihajar sama.

Kalau kau tidak membayar upeti.
Bukan aku tidak bermaksud untuk membayar upeti.
Tapi rakyat gagal panen, Tuan.

Bersiap-siaplah untuk bertarung.
Sandika, Mas.
Biarni, tetaplah bersamaku.

Raden. Berhenti! Berani-berani ya kau dengan wanita yang
Nuhun, nuhun pisan.
Terima kasih banyak atas pertolongannya.
Mungkin kalau kamu tidak turun menolong Nyai.
Nyai teh sudah tidak ada.
Aku suka kau menolongmu.
Raden, Raden Kian Santang.
Raden teh masih hidup.
Nyi Iroh, sedang apa Nyi Iroh di sini? Ini dikejar-kejar sama siluman kalajengking dan istana juga sedang.
Porak-poranda, Den, dihajar sama eta teh Raja Gandara sama anak buahnya. Astagfirullahalazim. Ini bahaya.
Kita harus kembali ke Pajajaran. Iya, Raden. Naiklah ke punggungku biar kita cepat sampai. Baiklah.
Nyi Iroh, ayo ikut bersamaku.
Nanda Prabu, kuatkan hatimu.
Ayahandamu Rai Prabu Siliwangi benar-benar sangat tidak menyayangimu.
Ingat, Nanda Prabu.
Ayahandamu selalu saja pilih kasih dan selalu mengabaikanmu, Nanda Prabu.
Kau adalah putraku, Surawisesa.
Ingat, Anda Prabu.
Awas, Ayahandamu Rai Prabu Siliwangi berbohong.